Suasana haru mewarnai pelantikan anggota muda Wanadri.
Yang baru saja menyelesaikan pendidikan dasar selama sekitar sebulan.
Disaksikan keluarga, 90 anggota muda ini resmi bergabung dengan keluarga besar Wanadri.
Diiringi suara tembakan di pusat pelatihan Kopassus Situ Lembang.
Salah satu organisasi yang bergerak di bidang penjelajahan dan kemanusiaan ini.
Menyambut adik-adik baru mereka.
Anggota putra menamai diri Angkatan Angin Kabut.
Sedangkan 8 anggota putrinya dinamai Angkatan Windu Purnama.
Kenapa angin kabut?
Pertama, menurut mereka selama kegiatan sampai hari pelantikan.
Hari ini pun angin kabut sangat kuat di Pelantikan ini.
Untuk yang putri menamakan Windu Purnama, Windu itu menurut mereka adalah 8.
Berarti jumlah putrinya ada 8.
Purnama mereka ambil karena pada saat kegiatan operasional mereka melihat purnama.
Dan memotivasi mereka untuk saya harus bisa, saya harus lulus.
Salah satu peserta, Ayu Laksmi menyebut petualangan adalah milik siapa pun.
Proses yang dilalui memberinya pandangan baru tentang petualangan.
Terjawab dan petualangan itu tidak hanya main-main saja.
Tapi ada pelajaran di dalamnya, ada kesetiakawanan di dalamnya.
Ada pertemanan, ada persahabatan, ada manajemen juga.
Jadi bukan hanya main-main saja, tapi ada pelajaran yang didapat dari petualangan itu.
Kiprah Wanadri dalam bidang kemanusiaan.
Tak diragukan lagi. Para anggotanya disiapkan menjadi siaga bencana.
Gubernur Jawa Barat, Ridwan Kamil, pada saat yang sama dilantik menjadi anggota kehormatan dalam organisasi ini.
Ia menyatakan kontribusi Wanadri sangat dibutuhkan, khususnya di Jawa Barat mengingat kerap terjadi bencana.
Saya ucapkan selamat kepada mereka yang lulus setelah satu bulan melakukan diklatsar.
Dan saya doakan mereka bermanfaat.
Kepada masyarakat, apalagi tadi saya sampaikan, Jawa Barat banyak hal-hal yang terkait alam.
Yang butuh pengetahuan dan dukungan kebencanaan misalkan.
Tentulah saya nanti berpaling ke organisasi sendiri, yaitu Wanadri.
Agar masyarakat Jawa Barat bisa selamat, bisa mendapat pengetahuan yang baik.
Setiap anggota Wanadri harus tunduk pada empat pilar.
Yakni penjelajahan, lingkungan, pendidikan, serta kemanusiaan.
Sebagai bentuk bakti kepada nusa dan bangsa.
Ayu Jihan, Fikri Adin, Lembang, Jawa Barat.